Konstelasi politik mulai menghangat seiring sindiran pernyataan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri menuding banyak tokoh di koalisi aksi menyelamatkan Indonesia.
Atau kami yang berhasrat menjadi presiden di 2024.
Sementara kami membantah memiliki kepentingan pada Pilpres mendatang.
Tokoh kami mengklaim gerakannya adalah politik moral.
Lalu siapa tokoh kami yang dituding Megawati kebelet jadi presiden?
Dan apa makna sindiran Megawati? Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber.
Yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Ada Bang Ahmad Yani, Komite Eksekutif kami, Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia.
Selamat malam, Bang Yani.
Selamat malam, Assalamualaikum Rifana, ketemu lagi, sudah lama kita ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan melalui sambungan telepon.
Sudah ada Pak Nusirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Selamat malam Pak Nusirwan.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita masih menunggu nanti Pak Nusirwan bisa bergabung melalui Zoom.
Supaya kemudian bisa bersama-sama dengan kami nantinya.
Dan terakhir sudah bergabung juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia,
Mas Adi Praitno.
Selamat malam, Mas Adi.
Selamat malam, Rifana.
Bang Ahmad Yani dan Nusyirwan.
Selamat malam, selamat malam, Bang.
Oke, langsung saja saya mau ke Pak Nusirwan terlebih dahulu.
Pak Nusirwan, Ketua Umum Anda Ibu Megawati Soekarno Putri menyinggung.

Deklarasi kami, bahkan Bu Mega menyebut banyak tokoh di kami yang ingin jadi presiden.
Apa sebetulnya dasar Bu Mega melontarkan tudingan tersebut, Pak Nusirwan?
Ya, yang pertama bahwa itu disampaikan pada forum sekolah partai.
Untuk sekolah partai untuk para calon-calon kepala daerah.
Maka tentu kalau forumnya seperti itu disampaikan adalah.
Bagaimana menjalankan tugas-tugas.
Sebagai kepala daerah yang harus memahami, mengerti konstitusi.
Mengerti aturan undang-undang.
Jadi bahwa itu memang harus dipahami oleh seluruh kader-kader kita yang akan menjadi kepala daerah.
Termasuk di antaranya apabila melakukan kegiatan-kegiatan.
Melakukan kebijakan, melakukan gerakan.
Tentunya harus sesuai dengan konstitusi, undang-undang.
Dan aturan-aturan yang sudah berlaku pada kondisi berbangsa dan bernegara. Itu ya.
Pak Nusirwan, disampaikan pada forum sekolah partai untuk calon kepala daerah.
Apa kaitannya dengan menuding bahwa tokoh-tokoh di kami kebelet ingin jadi presiden?
Ya tentunya sepertinya kita juga harus tahu.
Bahwa di dalam undang-undang, di dalam konstitusi kita.

dan menutupi kegiatan kegiatan kita
dan menutupi kegiatan kegiatan kita
dan menutupi kegiatan kegiatan kita
dan menutupi kegiatan kegiatan kita
dan menutupi kegiatan kegiatan kita
dan menutupi kegiatan kegiatan kita
Jadi kita sudah selesai dengan pemilu presiden.
Kita sudah selesai dengan pemilu legislatif yang baru lalu 2019.
Maka seharusnya semua itu nanti kita tinggal menjalankan atas keputusan.
Dan keputusan rakyat, pilihan-pilihannya itu sudah dilakukan pada.

Maka apabila ada koreksi, ada keinginan perubahan.
Tentunya nanti dilakukan pada periode 2000.
Masing-masing itu kan ada masa.
Kalau misalnya dikatakan bahwa itu adanya sesuatu hal yang tidak benar dan sebagainya.
Mari kita evaluasi nanti keputusannya di 2000.
Kita harus menyelesaikan masa ini sesuai dengan konstitusi.
Per periode, per masa bakti masing-masing jabatan.
Pak Nusirwan, nanti kita akan bahas, kita akan tanya siapa saja di antara puluhan tokoh-tokoh yang ada di kami.
Kemudian yang disebut oleh Bu Megawati ini kebelet menjadi presiden.
Nanti kita akan tanya kepada Anda dan juga kepada Bang Yani.
Namun usai jeda, CNN Indonesia Newscast segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Yang bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan telepon ada Pak Nusirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Kemudian melalui sambungan Zoom ada Bang Ahmad Yani, Komite Eksekutif kami.
Dan ada Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Saya lanjutkan lagi ke Pak Nusirwan.
Pak Nusirwan, siapa di antara belasan ataupun puluhan tokoh yang bergabung di KAMI?
Yang dituding ataupun disebut oleh Ibu Megawati ini kebelet menjadi capres atau menjadi presiden.
Apakah Pak Gatot Nurmantyo
Kemudian Pak Din Syamsuddin.
Yang dituju itu siapa, Pak Nusirwan?
Ya, tentunya bentuk dari forum sekolah itu tidak pada tempatnya untuk menyampaikan nama.
Dan tentunya bahwa deklarasi itu kan juga tidak satu dua orang banyak.
Tidak mungkin menyampaikan perseorangan.
Itu faktualnya kondisi di lapangannya kan demikian.
Jadi kalau ditanya siapa, ya pertanyaannya yang seharusnya tidak demikian gitu kan kira-kira.
Oke, artinya karena ini banyak begitu tokoh-tokohnya sehingga memang tidak elok untuk menyebutkan nama.
Karena itu di sekolah calon kepala daerah PDI Perjuangan begitu ya?
Tidak ada nama spesifik yang disebut ya, Pak Nusirwan?
Waktu itu tidak ada. Ibu tidak menyebutkan nama sama sekali.
Jadi ini sebetulnya yang harus ditekankan adalah proses politik di dalam konstitusi bernegara berbangsa itu harus dipahami oleh peserta sekolah partai.
Ya, ya.
Saya mau langsung ke Bang Yani.
Bang Yani, apakah memang ada tokoh di kami yang memang kebelet ataupun berambisi maju menjadi capres di 2024?
Kalau kita lihat ke belakang memang Pak Gatot Nurmantio.
Dulu sempat ingin maju pada Capres 2019.
Kemudian Pak Din Syamsuddin juga ingin menjadi cawapresnya Pak Jokowi, namun tidak jadi begitu.
Artinya ke depan di Pilpres 2024 tokoh tokoh yang bergabung dalam kami memang ada yang kepengen ya menjadi capres?
Seperti yang disampaikan Bu Megawati, Bung Yani.
Pertama tentunya kami memberikan apresiasi dan ucapan terima kasih kepada Ibu Megawati.
Bentuk komentarnya yang telah.
Aksi Menyelamatkan Indonesia.
Saya kira itu menurut kami.
Adalah bagian dari.
Dan mengeluarkan pikiran dengan lisan dan tulisan.
Sebagaimana dijamin oleh.
Undang-Undang Dasar kita pasal 28.
Ya, sekali lagi kami.
Merespon betul dan mengucapkan terima kasih.
Pada Ibu Mega yang telah.
Bentuk komentar Ibu Mega terhadap koalisi.
Aksi menyelamatkan Indonesia. Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau ditanyakan.
Tentunya dari
Deklarator itu secara kapasitas.
Dan kapabilitas memang banyak orang.
Yang layak menjadi.
Banyak sekali tokoh-tokoh itu.
Tapi ini yang perlu kami.
Kemukakan bahwa kami berkumpul.
Tidak dalam kerangka.
Karena sebagaimana dikemukakan oleh
Bang Nirwan, Nusirwan tadi kan.
Politik kekuasaan itu kan ada jadwal, ada kalendernya.
Seperti itu. Dan ada.
Mekanismenya, ada instrumennya.
Mau tergabung dalam kami ini.
Sedangkan kami pun tidak.
Berniat membentuk organisasi yang permanen.
Karena di Undang-Undang Dasar kita.
Syarat untuk menjadi capres.
Dan wakil presiden itu kan harus.
Diusung atau dicalon partai politik.
Atau gabungan partai politik.
Politik yang diusung oleh kita.
Yang di Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia ini.
Adalah politik moral.
Sebagaimana diamanahkan. Kita melakukan.
Sesungguhnya tidak perlu hadir yang namanya kami.
Kalau fungsi-fungsi itu dilaksanakan.
Organ-organ yang.
Telah ada organ partai.
Atau organ DPR yang melaksanakan.
Fungsi-fungsi tugasnya sebagaimana mestinya.
Kami ini tidak perlu hadir.
Tapi karena fungsi-fungsi itu tidak maksimal.
Bahkan tumpul sama sekali.
Dan itu dijamin oleh konstitusi.
Tidak artinya bahwa rakyat.
Sudah menggunakan hak pilihnya 5 menit.
Dalam waktu 5 tahun itu.
Dia punya kehilangan hak secara konstitusional.
Ya, punya hak untuk mengontrol.
Di situlah fungsi itu yang dilakukan.
Nah, kami bergabung dan berkumpul.
Dalam rangka itu kita melihat bahwa.
Ada persoalan-persoalan bangsa ini.
Yang memang betul serius yang harus.
Kita selamatkan. Itulah yang kita.
Masukkan di dalam maklumat.
Di dalam koalisi aksi menyelamat Indonesia itu.
Mulai dari persoalan sosial ekonomi.
Sampai sumber daya alam seperti
Apakah memang tidak ada
Satupun tokoh di kami yang memiliki.
Sahwat menjadi capres begitu?
Benar-benar tidak ada?
Dan ini tidak akan menjadi ormas ataupun partai nantinya seperti
Mungkin kalau secara
Personal pribadi kita kan tidak bisa.
Mengakang orang, tapi yang mengatasnamakan.
Secara kebersamaan sampai saat ini.
Tidak ada pembicaraan kita.
Mendiskusikan bahwa kalender itu 2020.

Betul bagaimana menyelamatkan.
Indonesia, menyelamatkan rakyat ini.
Dalam konteks COVID-19 ini.
Kita melihat pemerintah.
Menurut kita tidak begitu sungguh sungguh.
Dalam konteks menyelamatkan dan menyelesaikan ini.
Bahkan antara kementerian dan lembaga pun.
Tumpang tindih dengan persoalan ini.
Itu persoalannya. Dalam konteks sosial.
Ekonomi kita betul-betul mengkritisi.
Yang utang begitu banyak.
Dan kemampuan membayar utang kita itu.
Sangat rendah seperti itu.
Nah, dana COVID ini kan sudah hampir.
1.000 triliun. Tapi sampai saat ini.
Rakyat untuk tes swab.
Aja harus bayar. Bayar 1.500.000.
Itu dibebankan kembali seperti itu.
Nah, kita mau melihat betul bahwa.
Bagaimana peran peran yang
Harusnya menjadi tanggung jawab negara.
Sebagaimana perintah konstitusi itu dilaksanakan.
Oleh pemerintah. Yang kita melihat.
Sekarang ini pemerintah abai, bahkan tidak.
Hadir dalam pokok-pokok persoalan.
Ini. Jadi jangankan untuk.
Menyelamatkan ini seolah-olah akhirnya.
Menyelamatkan korporasi dan sistem keuangan kita. Bang Yani.
Kami tidak akan menjadi ormas.
Ataupun menjadi partai ya, itu harus.
Digarisbawahi ya, itu dijamin oleh Anda.
Dan juga teman-teman kami.
Sesuai dengan jati diri kita. Kita.
Membuat jati diri kita, kita sudah membuat.
Code of conduct model kayak gitu tidak mungkin.
Dia menjadi yang namanya ormas.
Kenapa orang-orang yang bergabung
Di dalam kami ini sudah ada ketua-ketua.
Umum ormas dari yang lain-lain.
Seperti itu sudah ada bagian. Jadi memang.
Kalau memang mereka punya syahwat.
Politik dan lain sebagainya. Mereka
Salurkanlah kepada bidang bidangnya.
Atau jalur-jalurnya. Nah, sepanjang
Yang kami diskusikan hampir ini.
2 bulan, 3 bulan ini tidak ada.
Kami betul-betul ingin memberikan.
Kontribusi berbagi dengan.
Seperti ini menyampaikan pokok-pokok pikiran.
Kepada institusi institusi yang ada.
Pandangan dan pikiran kita bagaimana menyelamatkan.
Indonesia ini, mulai dari sosial.
Ekonomi dan lain sebagainya. Seperti bagaimana.
Kita mengkritisi DPR. DPR itu.
Hak senjata pemungkas yang paling
Kekuasaan DPR yang dijamin oleh konstitusi.
Itu adalah hak budgeting dan hak pengawasan.
Tapi bagaimana hak budgeting?
Dan hak pengawasan ini DPR ikhlaskan.
Dengan Perpu 1 atau.
Undang-Undang Nomor 2. Belum lagi.
Diam-diam meloloskan undang-undang.
Minerba, sekarang Omnibus Law.
Oke, tahan dulu Bang Yani.
Tahan dulu Bang Yani, saya mau ke Pak Nusirwan.
Pak Nusirwan, tadi Bang Yani mengatakan bahwa
Tidak ada syahwat.
Secara keseluruhan dari tokoh-tokoh.
Di kami tidak tahu ya kalau secara.
Personal kalau menurut Bang Yani, tapi yang kami
Junjung adalah politik moral untuk memberikan kritik.
Kepada pemerintah dan juga.
Kepada DPR. Bu Mega.
Sampai merespon kehadiran ataupun
Terbentuknya KAMI, apakah kemudian Bu Mega
Merasa risih atau merasa
Terganggu dengan kehadiran dari kami.
Ini Pak Nusirwan?
Yang pertama, kalau soal
Juga nggak apa-apa. Ya, jadi.
Jadi nggak usah.
Mempersoalkan syahwat atau tidak.
Dan itu tidak ada yang
Bisa menjamin bersyahwat.
Atau tidak. Yang kedua.
Kalau misalnya berkaitan.
Dengan penyelamatan, tentunya.
Kita harus bersama-sama pada kondisi.
COVID saat ini bergotong.
Baik itu untuk
Itu malah terbalik.
Sebenarnya sahwatnya mau apa?
Kalau memang mau bersama-sama.
Kalau dikatakan pemerintah.
Tidak bersungguh-sungguh, di mana
Letak tidak bersungguh-sungguhnya?
Banyak program-program yang
Sudah diluncurkan kepada.
Ekonomi dari mulai.
Dan juga untuk ekonomi.
Di bawah itu sudah diluncurkan.
Untuk tidak bersungguh-sungguh itu.
Sebetulnya juga harus dicermati.
Jadi kalau dalam.
Posisi pada saat ini.
Itulah yang menjadi.
Ungkapan-ungkapan itu dilakukan.
Pada kondisi di mana sebenarnya.
Kita membutuhkan bersama-sama.
Ini kan begitu.
Pak Nusirwan, artinya tapi
Apakah Bu Mega kemudian risih?
Atau terganggu dengan terbentuknya kami?
Dan ada tokoh tokoh di dalamnya yang kemudian.
Mengkritik pemerintah dan juga.
Bahasa risi itu kan.
Sebetulnya sekali lagi ini di forum.
Untuk para calon.
Tentu itu adalah sebuah catatan.
Bagi seluruh calon-calon.
Kamu kalau menjalankan tugas.
Sebagai kepala daerah.
Tentunya harus memahami.
Hal-hal yang berkaitan.
Yang terkait dengan program program.
Kita bukan risih ya.
Tapi peringatan bahwa itu catatan.
Ya nggak perlu melakukan hal-hal.
Proses pemulihan itu sendiri.
Kalau dalam bahasa.
Oke, artinya pembentukan kami itu adalah.
Peringatan atau catatan dalam kondisi seperti ini.
Seperti mempersulit untuk pemulihan begitu ya?
Tanggapan atau penilaian sendiri-sendiri.
Tapi yang menjadi fokus.
Di sini adalah tentunya.
Untuk menyampaikan hal hal seperti itu.
Apa maksudnya yang seperti itu?
Ya seperti yang.
Kakanda, teman-teman dari kami ini.
Pada saat sekarang.
Hal itu disampaikan.
Tentunya itu juga menimbulkan.
Kan boleh-boleh aja kita.
Ngapain sekarang ada ini kayak begini?
Di mana kita juga perlu kerja keras kan begitu.
Oke, nanti saya mau tanya ke Mas Adi Prayitno.
Mas Adi, apa analisanya terkait dengan sindiran?
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Apakah memang betul?
Tokoh-tokoh di kami ini ada yang berpotensi.
Untuk bisa menjadi capres.
Nanti kita akan tanya ke Mas Adi.
Jangan dijawab terlebih dahulu.
Segera kembali sesaat lagi. Anda masih
Dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio melalui sambungan telepon ada Pak Nusirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Indonesia. Mas Adi, langsung saja bagaimana analisa Mas Adi melihat sindiran ataupun
Bahwa kami ini sebenarnya biasa biasa saja, nggak perlu direspon secara berlebihan.
Bangsa, ada Rocky Gerung, ada.
Refli Harun dan lain-lain. Jadi agak
Aneh kalau kemudian kami ini.
Itu yang harus digarisbawahi. Nah, kenapa
Ini kemudian memancing perhatian.
Sampai ketua umum PDIP juga harus.
Berkomentar. Saya sih menduganya.
Karena saat ini begitu banyak.
Orang yang nggak mau mengambil.
Garis tegas seperti Bang Yani dan.
Teman teman kami yang konsisten.
Mengkritik pemerintah. Jarang sekali.
Misalnya kita melihat kelompok kelompok.
Pro demokrasi, aktivis mahasiswa.
Kampus, bahkan ormas-ormas yang.
Nyaring dan lantang mengkritik pemerintahan.
Saat ini. Sehingga.
Dianggap semacam oase kelompok.
Oposisi yang berada di luar.
Pemerintahan yang memang posisinya.
Mengkritik saat ini. Itu saja sih sebenarnya.
Kalau banyak aktivis.
Dan kelompok politik yang sejak awal.
Begitu banyak, saya kira eksistensi dan.
Kehadiran kami ini nggak perlu dirisaukan.
Amat karena nggak terlampau penting gitu ya.
Apalagi kan narasi politiknya.
Itu saja loh Rifana. Tentang.
Dinasti politik, tentang oligarki.
Tentang ekonomi yang tidak tumbuh.
Nggak ada yang baru gitu dan tidak perlu.
Sebenarnya untuk berbantah bantahan.
Nah, itu satu. Yang membuat
Kenapa misalnya banyak elit harus komentarin?
Itu. Yang kedua adalah soal.
Memang suasana pandemi semacam ini seakan akan.
Dibutuhkan kerjasama gitu ya.
Untuk saling berangkulan bagaimana.
Ini negara demokrasi.
Demokrasi itu berisik dan bising.
Menginginkan orang untuk diam sami'na.
Wa atokna, hanya fokus pada satu isu.
Dalam demokrasi isi toilet pun itu.
Dibicarakan. Dalam demokrasi sendal jepit.
Pun itu dibicarakan gitu ya.
Nah, ini yang kemudian tidak terlampau.
Bagi saya dianggap serius.
Teman-teman kami biasa-biasa saja.
Karena kami ini menyerang pemerintah, partai-partai.
Penguasa, maka pasti akan.
Ada serangan balik terhadap kelompok ini.
Yaitu yang dituding sebagai.
Kelompok barisan sakit hati.
Kelompok yang ingin ngebat dari presiden dan lain lainnya.
Bagi saya sederhana, biar.
Kami ini dianggap tidak.
Suci amat sebagai sebuah gerakan politik moral.
Bahwa Anda semua yang
Tergabung dalam kami ini ya punya.
Syaiun Syaiun itu niatnya sama kok.
Orientasi kekuasaan politik dan.
Tidak perlu misalnya berlindung di balik.
Sebagai sebuah gerakan moral politik.
Nah, berbalas pantun ini yang
Sebenarnya bagi saya karena masing masing.
Pihak mengklaim bahwa.
Dirinya yang paling benar dan paling.
Sah untuk menyelamatkan.
Bangsa Indonesia saat ini.
Itu saja sebenarnya.
Mas Adi, artinya karena selama ini
Tidak ada yang mengusik partai pemerintah.
Dan juga pemerintah serta penguasa.
Sehingga munculnya kami.
Sebagai kelompok oposisi.
Di luar parlemen ini kemudian.
Mengusik begitu, mengusik sampai.
Bu Mega harus berbicara secara terbuka?
Iya betul, dua hal.
Rifana, memang kita.
Sangat miskin dan sangat jarang melihat.
Orang yang kritis terhadap pemerintah.
Baik secara personal.
Baik secara kelembagaan dan ormas.
Semuanya kan hampir menjadi bagian.
Dari pemerintah saat ini. Jadi.
Munculnya kami itu dianggap aneh jadinya.
Dalam demokrasi semacam onak.
Dalam duri yang perlu diwaspadai.
Yang kedua dari segi subtansi.
Pemerintah dan partai partai menguasa.
Dianggap sudah total dan.
All out melakukan apa saja untuk.
Membangun negara ini. Tapi bagi teman-teman.
Kami itu nggak ada buktinya.
Ternyata pembangunan dan
Kemajuan itu hanya untuk segelintir.
Oligarki negara ini. Tapi.
Bagi mereka itu tidak ada, terutama.
Kelompok-kelompok miskin, pengangguran yang
Terkena dampak corona dan seterusnya.
Efek berbalas pantun ini sebenarnya.
Adalah satu efek ketidaknyamanan dalam.
Komunikasi berpolitik dua arah.
Sehingga tidak ketemu. Tapi.
Poinnya sederhana bagi saya.
Apa pun yang dilakukan oleh kami, isunya.
Maknanya biasa-biasa saja kok.
Bang Yani mau jadi presiden juga nggak perlu risau risau.
Amat, biarin aja. Saya pun.
Juga ingin kok jadi presiden.
Tapi satu hal.
Cara untuk membusukkan.
Sebuah gerakan politik itu ya tuding aja.
Ditunggangi, dibayarin kelompok tertentu.
Kemudian ada ambisi politik.
Dan lain-lain. Jadi itu.
Sederhana bagi saya. Jadi kalau ada komentar.
Negatif terhadap kami. Bagi saya.
Itu adalah upaya untuk membusukkan gerakan.
Politik ini biar cepat selesai.
Dan menganggap kami ini sama saja dengan.
Yang lainnya. Tujuannya adalah 2024.
Mas Adi, tapi tadi seperti yang disampaikan.
Oleh Bang Yani bahwa teman-teman di kami.
Ataupun tokoh tokoh di kami ini tidak punya.
Syahwat politik begitu ya untuk bisa.
Anda percaya bahwa satu pun tidak ada.
Punya ambisi pribadi.
Untuk maju di Capres 2024?
Pasti ada sesuatu yang
Tersembunyi di belakangnya. Persoalan.
Minat jadi presiden, semua orang pasti minat.
Jadi presiden. Ada kemewahan.
Yang tidak apa. Cuman kan nggak perlu disampaikan.
Deklarasi dalam kami.
Saya yakin Bang Yani mau kok jadi presiden.
Pak Gatot juga mau jadi presiden. Pak Din juga.
Mau jadi presiden. Termasuk Rocky.
Gerung pun juga mau jadi presiden.
Cuman problemnya menjadi.
Presiden itu nggak murah.
Tidak mudah, harus berbenturan dengan.
Kekuatan oligarki partai.
Dipenuhi untuk mendaftarkan.
Mau jadi presiden di negara ini.
Anak petani pun mau jadi presiden, kan begitu.
Bang. Cuman problemnya yang utama.
Dari perkumpulan kami saat ini bukan.
Jadi presiden. Kalaupun toh ada.
Ingin jadi presiden, itu bonus aja nanti.
Di akhir permainan gitu loh.
Mas Adi, tapi untuk menjadi presiden.
Seperti yang disampaikan oleh Ibu Megawati.
Dan juga berdasarkan aturan ketatanegaraan.
Kita bahwa harus menggunakan kendaraan.
Politik berupa partai politik.
Tidak bisa kemudian mereka maju tanpa
Kendaraan politik ataupun partai politik.
Anda meyakini bahwa kami tidak akan berujung.
Menjadi ormas ataupun partai?
Kalau sebatas menjadi partai.
Gampang saja, besok kami tinggal deklarasi.
Menjadi partai politik.
Tapi untuk menjadi partai politik.
Yang ikut pemilu itu nggak gampang, Rifana.
Yang sudah dikeluarkan oleh kpu.
Dan pemerintah bagaimana cara mendirikan.
Partai politik. Misalnya.
Komposisi kepengurusan partai kami itu.
Seluruh provinsi di Indonesia.
Di kabupaten dan itu kalau hanya sebatas ingin jadi partai politik.
Besok udah jadi tuh deklarasi.
Nggak perlu NPWP dan badan hukum.
Tapi ketika ingin ikut pemilu 2024.

Harus ada verifikasi faktual.
Soal anggotanya dan lain-lain.
Jadi bagi saya adalah ini perkumpulan.
Orang orang yang biasa biasa saja.
Madhabnya memang madhab kritis.
Ya itu satu hal bahwa.
Karena sudah terlanjur menjadi.
Konsumsi politik, kemunculan kami.
Pasti tafsir politiknya juga liar.
Ada yang ngatain ini sebagai.
kendaraan politik dua ribu dua puluh empat
Ada orang yang kemudian kebelet politiknya.
Nggak karu-karuan, kemudian dianggap.
Sebagai ditunggangi, ada orang yang
Gagal move on, sakit hati dan seterusnya.
Jadi Bang Yani.
Juga kalaupun toh dan kawan-kawan.
Dikritik karena itu ya biasa biasa saja.
Karena sudah terlanjur menjadi tafsir.
Politik yang bebas untuk diapakan.
Saja oleh publik.
Oke, nanti kita tanya ke Pak Nusirwan.
Apakah ini merupakan efek ketidaknyamanan?
Padahal kami biasa saja menurut.
Mas Adi Pray tidak perlu direspon secara terbuka.
Apakah kemudian pernyataan yang kemarin
Disampaikan oleh Ibu Megawati adalah.
Bentuk gerakan pembusukan agar kami.
Kemudian dicap buruk.
Nanti kita akan tanya kepada Pak Nusirwan.
Usai jeda CNN Indonesia.
Newscast segera kembali sesaat lagi. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast dan kita akan lanjut.
Sambungan telepon ada Pak Nusirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan. Kemudian melalui sambungan Zoom ada Bang Ahmad Yani, Komite Eksekutif kami, dan Mas
Saya sudah tanya, kita mereview apa yang disampaikan oleh Mas Adi Prayitno bahwa kami ini

Mungkin saja adalah gerakan pembusukan agar kami dicap buruk. Apa jawaban dari PDI Perjuangan, Pak?
Nusirwan. Yang pertama, meskipun itu disampaikan di forum internal, yaitu di sekolah partai sekali lagi. Maka kita pun sebenarnya tidak menganggap itu.
Istimewa kok Pak Hadi.
Ibu juga biasa-biasa saja.
Kalau diputar itu cuma.
Nggak sampai 2 detik menyampaikannya.
Ini istimewa, enggak juga.
Itu yang pertama. Yang kedua,
Kayaknya di pihak kita.
Tidak pernah diajari untuk
Membusukkan itu nggak ada karakter seperti itu.
Institusi ini adalah institusi.
Tatalan untuk membuat busuk itu.
Nanti kalau soal busuk sendiri.
Itu bukan urusan kita lah.
Tapi ini sebenarnya ini adalah.
Diajarkan untuk mengikuti konstitusi.
Mengikuti undang-undang dan aturan.
Bernegara dan berbangsa.
Melandaskan kepada konstitusi.
Itu ajarannya demikian.
Saya pun juga.
Nggak mengomentari acara ini.
Kalau nggak diundang sama CNN ya.
Terima kasih Pak Nusirwan. Mohon maaf.
Pak Nusirwan, terakhir karena itu tadi.
Disampaikan di forum calon kepala daerah.
Arahan langsung dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Yang ingin kami garis bawahi ataupun kami tekankan.
Bahwa itu artinya PDI Perjuangan.
Dan juga calon-calon kepala daerahnya.
Serta DPP ini tidak anti kritik ya.
Jika ada pihak yang mengkritik.
Akan diterima secara terbuka begitu ya Pak Nusirwan ya?
Itu sudah berbelas-belas tahun.
Kita puluhan tahun.
Ada sesuatu komentar dan sebagainya.
Tapi juga harus diingat.
Bahwa ini juga tidak terlalu istimewa.
Kalau itu disinggung kan bukan berarti.
Sebuah catatan saja.
Contoh begitu saja. Oke.
Saya mau ke Bang Yani. Bang Yani, tadi sebelumnya Pak Nusirwan
Sudah mengatakan bahwa ini tidak dianggap istimewa.
Dan PDI Perjuangan tidak anti kritik.
Tadi sebelumnya Pak Nusirwan juga mengatakan.
Bahwa peringatan atau catatan.
Sebaiknya waktunya ini tidak disampaikan pada saat ini.
Ataupun tidak dilakukan pada saat ini.
Karena ini waktunya tidak tepat.
Membuat mempersulit pemulihan.
Bagaimana tanggapan dari kami?
Pertama, saya kira tadi saya sudah kemukakan.
Apa pun komentar berbagai macam kelompok masyarakat terhadap kami.
Baik yang memuji, banyak yang mendorong, mendukung.
Maupun yang membuli nggak ada masalah itu.
Kalau kami pun melakukan kritik.
Berarti kami siap juga untuk dilakukan kritik.
Itu hal yang wajar.
oke yang kedua kami menyelamatkan kita yang kedua kami menyelamatkan kita
Apa yang diamanatkan oleh konstitusi.
Apa yang kita lakukan semua ini koridornya konstitusi.

Kita ingin sesungguhnya tidak dalam debat hal hal yang sepele.
Mempersoalkan hal-hal yang remeh temeh.
Kita menantang kok.
Oke, kita mau berdebat masalah-masalah.
kita akan sampaikan dengan data data yang lebih akurat
Akan sampaikan dengan data-data yang lebih akurat.
Apa yang kami kemukakan bahwa kita kemukakan bahwa tidak bersungguh-sungguh.
Dari angka kita nggak usah jauh-jauh lah.
dari angka hampir seribu triliun dalam rangka penanganan covid ini

Berapa sesungguhnya uang dari 1.000 triliun itu untuk.

Seperti itu. Itu kan berdasarkan angka-angka.
Kita kan tidak bicara berdasarkan menulis novel seperti itu.

oke bang yani
Kita kan berasal berangkat dari bahasa angka data-data.
Dan itu hak kita untuk menyampaikan koreksi.

Justru kenapa muncul kami?
Muncul kita atau kalian dan.
Kenapa organ-organ yang seharusnya melaksanakan fungsinya tidak melaksanakan fungsinya?
Sebagaimana mestinya.
DPR tidak melaksanakan fungsinya.
Partai politik tidak melaksanakan fungsinya.
Sebagaimana mestinya. Ya kan seperti itu. Nah,
Oleh karena itu.
Harusnya berterima kasih dengan munculnya kami.
Munculnya siapa dan lain sebagainya.
Ini menunjukkan bahwa kehidupan kita masih.
ini menunjukkan bahwa kehidupan kita masih sehat
Tapi sebagai dikemukakan oleh Pak Mas Adi tadi.
Oke, Bang Yani, ya saya perlu tegaskan.
Apa yang ingin didorong? Singkat saja Bang, karena waktu kita tidak banyak.
Yang pertama tentu kita kan kalau kita taat kepada konstitusi.
Jelas di pasal konstitusi itu menyatakan dari Rifina kan tahu sikap saya.
Dari sejak awal memang tidak boleh ada yang namanya presidential threshold.
Apalagi kayak model kemarin, itu kecelakaan sejarah itu betul.
Bagaimana mungkin dalam proses pemilu terjadi ketidakadilan.
Ada beberapa partai politik yang tidak boleh mengusung karena dianggap tidak ikut pemilu.
Ini tiket usang yang digunakan lagi.
Terus ada masyarakat yang pada waktu 2014 tidak ikut memilih.
Terus pada baru ikut memilih banyak persoalan-persoalan secara subtansi sesungguhnya.
Yang kedua, membuat adalah kita miskin terhadap munculnya kepemimpinan.
Membuat kita keterbelahan sampai saat ini.
Itulah makanya kenapa kita mengusung itu adalah.
Tapi bukan kita bawakan ini, silakan saja.
Tapi partai-partai yang besar itu menurut kita.
Memang tidak ingin dia membuka ruang kepada partai partai yang lain.
Karena kan kalau pilkada masih bisa ada yang namanya calon independen.
Kalau pilpres kan tidak ada, calonnya hanya satu melalui partai politik.
Nah, presiden threshold ini menurut saya pemilu serentak menjadi tidak logis.
Kalau pemilu serentak sudah diputuskan, ada presiden threshold itu menjadi tidak logis.
Syaratnya yang mana seperti itu.
Syarat yang lalu, syarat yang sekarang ini, seperti itu.
Cuman kan ya sudah.
Biarkanlah kawan-kawan yang mau agenda.
Kami tidak mau ikut terlibat agenda yang masih lama 2024 itu.
Biarlah itu agenda-agenda politik kekuasaan.
Kami mau masuk di dalam bagaimana menurut pandangan kami.
Persoalan yang sekarang ini kita siap berargumentasi.
Siap beradu data bahwa tidak yang nama pemerintah tidak serius.
Kenapa amanat itu bukannya ormas untuk menyelesaikan?
Amanat itu diberikan amanat pada pemerintah.
Kalau ditanyakan kepada individu dan kelompok masyarakat.
Banyak kelompok masyarakat sudah berbuat dalam rangka COVID dan lain sebagainya seperti itu.
Dari sejak awal kita mengkritisi, kita tidak mau yang namanya PSBB.
Kita maunya ada lockdown.
Kenapa pemerintah tidak mau mengambil yang namanya lockdown?
Kenapa kalau lockdown?
Karena pemerintah tidak mau kasih makan yang namanya warga negara dengan.
Bang Yani, waktu kita sudah habis, saya harus beri kesempatan kepada Mas Adi.
Mas Adi, silakan saran Anda kepada PDI Perjuangan dan juga kepada kami.
Agar tidak terjadi akrobat akrobat ataupun saling.
Sindir aksi balas membalas begitu di tengah kondisi COVID yang masih terus berlangsung?
Ya, Mas Adi, silahkan.
Ya, kalau saya sederhana, kami ini tentu saja cukup mengusik pemerintah dan partai pengusung saat ini.
Makanya kemudian direspon.
Kalau nggak mengusik ngapain direspon di forum resmi misalnya pembibitan partai.
Bagi saya sih kalau memang kami ini nggak penting, cuekin kok, besok-besok nggak perlu ngomong gitu.
Tapi kan problemnya.
Kami ini sudah menjadi media darling dalam beberapa hari setelah dideklarasikan.
Karena jelas positioningnya ini adalah satu anti pemerintah.
Kritis gitu ya.
Dan maknai kami sekumpulan orang yang memang bermazhab kritis, sudah itu aja.
Cuman kalau dalam logika gerakan.
Gampang cara mematahkan gerakan kami.
Kami ini kan mengklaim sebagai gerakan moral yang seakan akan pemerintah dan penguasa saat ini itu salah.
Nah, orang orang yang berada di luar kami ingin mengatakan bahwa orang kami ini.
Tidak sesuci dan seindah yang dibayangkan.
Itu yang ngebet ingin jadi presiden kok.
Itu kumpulan orang yang sakit hati, ada yang dipecat pernah jadi komisaris dan lain-lain.
Kan ini sebenarnya adalah sebagai upaya dialektika dalam berdemokrasi.
Cuman bagi saya adalah.
Selama dalam konteks koridor yang subtansi.
Saya kira nggak apa-apa nih, kalau perlu ada kami, cabangnya di mana-mana, Bang.
Bukan hanya di Jakarta.
Besok tuh dideklarasi lagi di Jawa Timur, di Jawa Barat, dan lain-lain.
Biar sehat aja demokrasi kita.

bang yani dan yang lain mau jadi presiden nggak ada masalah

Long Giring Niji aja nggak ada angin, nggak ada hujan ingin jadi presiden.
Kita nggak ada masalah, kenapa Bang Yani nggak boleh?
Ya, sarannya untuk PDI Perjuangan apa?
Ya biasa saja, kalau memang nggak penting kami ya cuekin.
Nggak perlu dikomentarin, nggak perlu diomongin.
Tutup aja kasusnya.
Oke, nanti waktu yang akan membuktikan apakah ada tokoh kami yang akan berkontestasi.
ataupun maju pada pilpres dua ribu dua puluh empat itu masih panjang sekali

Dan waktu juga yang akan membuktikan.
Apakah kemudian partai penguasa atau PDI Perjuangan?
Dan juga partai-partai koalisi pemerintah lainnya.
Tidak anti kritik dan mau mendengarkan masukan dari masyarakat.
Karena ini merupakan negara demokrasi.
Dan waktu juga yang harus mengakhiri dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali Bapak-bapak, Bang Ahmad Yani, Komite Eksekutif dari kami.
Pak Nusirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Dan Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif dari Parameter Politik Indonesia.
Terima kasih sekali waktunya atas CNN Indonesia Newscast malam hari ini.